Publik tengah dihebohkan dengan kemunculan hacker bernama Bjorka.
Dilihat dari akun Twitternya yang sudah berkali-kali disuspend, pelaku hacker ini mengesankan diri berlokasi di Warsawa, Polandia.
Seolah menjadi bintang utama, Agustus dan September seperti menjadi panggung Bjorka karena konsistensinya dalam membocorkan data-data sensitif.
Mulai dari data pengguna aplikasi startup, data warga sipil yang disimpan instansi negara, hingga data sejumlah pejabat.
Aksi Bjorka di tanah air dimulai 2 tahun lalu. Bjorka membocorkan lebih dari 90 juta data pelanggan Tokopedia.
Aksi ini berlanjut ke Agustus 2022.
Sebanyak 270 data pengguna Wattpad berisi password hingga nomor kontak dibobol pada 20 Agustus.
Masih di tanggal yang sama, Bjorka juga menyebarkan 26 juta data pelanggan IndiHome.
Bergeser ke akhir Agustus, giliran perusahaan provider milik negara yang menjadi target Bjorka.
tertanggung tanggung satu tiga miliar data registrasi kartu sim bocor ke publik
Miliar data registrasi kartu.

sebanyak satu ratus lima data masyarakat yang menyebarkan data komisi pemilihan umum kpu

sebanyak satu ratus lima data masyarakat yang menyebarkan data komisi pemilihan umum kpu

sebanyak satu ratus lima puluh data masyarakat yang menyebarkan data komisi pemilihan umum kpu
Tak cukup sampai instansi negara, Bjorka mulai menyasar data pejabat.
Presiden Joko Widodo menjadi sasaran pertamanya.
Pada 9 September, Bjorka mengulik dokumen rahasia Presiden periode 2009.
Surat rahasia dari Badan Intelijen Negara BIN kepada Joko Widodo tak luput dari peretasan ini.
Sehari berselang, giliran data Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate yang dibocorkan.
Bjorka menyatakan hal ini merupakan imbas dari respons Menkominfo yang menyangkal.
Bahwa terjadi kebocoran data. Di hari yang sama, Ketua DPR RI Puan Maharani mendapat hadiah ulang
Tahun spesial dari Bjorka. Hacker itu menyebarkan data Puan karena dianggap tidak simpati dengan
Demonstran yang tengah beraksi menolak kenaikan BBM di luar gedung DPR. Menko Marves Luhut.
Binsar Panjaitan tak luput dari sasaran Bjorka. Data Luhut disebar pada 11 September lalu. Selain
Luhut pada 11 September, Bjorka juga merilis data Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan. Dan hingga 14
September, data Menteri Polhukam Mahfud MD dan Ketua PKB Muhaimin Iskandar menjadi pejabat dan
Tokoh politik lainnya yang dibocorkan Bjorka. Pihak pemerintah telah membantah sejumlah data.
Yang diklaim dibocorkan Bjorka, Presiden Joko Widodo telah membentuk tim khusus. Aksi
Bjorka yang berani membocorkan data para pejabat ini lantas ditanggapi beragam oleh
Masyarakat. Dari sisi analisa media sosial, pendiri Drone Emprit mengatakan justru terjadi anomali.
Tengah pengguna media sosial. Sebab masyarakat sebagai pihak yang dirugikan dari peretasan ini.
Justru kebanyakan mendukung aksi yang dilakukan Bjorka. Saya lihat ini sebetulnya kan karena pertama.
Secara emosi ya, emosi netizen itu sudah kesalah sama pemerintah.
Kebocoran data. Yang kedua, ketidaktahuan bahaya itu yang tidak seharusnya kita menjadikan.
Bjorka ini sebagai pahlawan karena bagaimanapun dia merugikan kita sebetulnya itu. Menurut Ketua
Lembaga Riset Keamanan Siber Cisrek, Pratama Persada, pada dasarnya seorang peretas dapat melancarkan
Aksinya kapan saja selama alat dan malware yang digunakan mumpuni, begitu pula dengan Bjorka. Misalkan.
Melakukan peretasan ke Indonesia gitu. Nah, dia akan melakukan scanning ini blok IP Indonesia itu sama.
Dia dipetakan semua, di-scan semuanya gitu. Kemudian di situ akan ketahuan ini mana yang ada celah keamanannya.
Nih, mana yang warnanya merah, warnanya kuning, warnanya hijau gitu. Mereka punya daftarnya.
Dan biasanya yang warna-warna merah ini diserang duluan sama dia. Kenapa? Karena sudah jelas-jelas.
Ada celah kritikal yang bisa dimasuki gitu, yang bisa dimanfaatkan.
Dieksploitasi. Kebetulan saja gitu di Indonesia ini yang banyak celah merahnya itu adalah sistem-sistem.
Yang dimiliki oleh pemerintah kita gitu. Namun, yang menarik dari aksi Bjorka adalah langkahnya yang
Menyerang pejabat-pejabat publik. Pada awalnya, peretasan yang dilakukan Bjorka dianggap sama.
Dengan peretas lainnya, yakni dilakukan secara acak dan didasari motif ekonomi. Namun seiring
Berjalannya waktu, motif ini bergeser menjadi aksi hacktivism, yakni peretasan yang didorong desakan.
Protes terhadap pemerintah. Langkah Bjorka menyasar pejabat publik diawali dengan sangkalan dari
Menteri Menkominfo Johnny G. Plate. Dalam serangannya, Bjorka menertawakan lembaga sebagai badan
Informatika yang tidak mampu melindungi data negara karena dipimpin oleh orang yang tidak mumpuni.
Sebagai masukan kepada pemerintah, baik Pratama Persada maupun Ismail Fahmi sama-sama.
Mengusulkan agar dibentuk aturan jelas yang berisi hukum perdata dan sanksi tegas dalam bentuk undang-undang agar
Timbul efek jera baik bagi para peretas maupun pihak-pihak yang memanfaatkan kebocoran data ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.